Terendam banjir setinggi hampir 1 meter, tim dari Kecamatan Pedurungan, Semarang Timur
Evakuasi warga yang terdampak banjir di kawasan Tlogosari Kulon. Tim Kecamatan Pedurungan Semarang
Evakuasi warga Kelurahan Tlogosari Kulon Semarang dengan truk. Sementara mereka dibawa
Ke pengungsian terdekat karena rumah terendam banjir 1 meter. Data yang masuk dari beberapa
Posko pengungsian sampai sore ini, Saudara, di Kecamatan Pedurungan, Semarang Timur ada 20.
Warga yang terdampak banjir.
Banjir di Kota Semarang sejak Rabu malam.
Melumpuhkan pelayanan publik, salah satunya adalah kantor Kecamatan Genuk, Kota Semarang yang
Tergenang setengah hingga 1 meter. Pihak Kecamatan Genuk tetap membuka pelayanan kepada
Masyarakat dengan memindahkan pelayanan ke kantor Kelurahan Bangetayu Wetan yang tidak terendam banjir.
Selain terdampak banjir, tanah longsor dan ambles juga terjadi 3 RT di perumahan Permata.
Puri Ngalian, Kecamatan Ngaliyan, Semarang. Daerah prihatin, prihatin ya. Kondisi tanah atau pondasi tanah ambles sepanjang 2
Meter, lebar 9 meter, dan kedalaman mencapai 12 meter. Sementara di blok lainnya, dampak tanah ambles dan longsor.
Sebuah mobil warna atau sebuah mobil MPV warna abu-abu terperosok sedalam C. RT 6 Permata Puri.
Meter. Peristiwa ini terjadi usai hujan deras dan angin kencang melanda kota Semarang sejak sore hingga Rabu.